Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman membantah telah melakukan penghitungan suara pada pemilu luar negeri.
Penghitungan suara dilakukan serentak pada hari pemungutan suara 17 April 2019.
Arief Budiman menjelaskan KPU memang memiliki sistem early voting pada tanggal 8 hingga 14 April 2019.
Namun penghitungan suara baru dilakukan pada hari pemungutan suara, yakni 17 April 2019.
Hingga sekarang pemilu luar negeri yang telah dilaksanakan di sana, yaitu ada di Yaman pada 8 April, Panama City dan Quito pada 9 April, serta di Bangkok dan Songkhla pada 10 April.
Sebelumnya beredar informasi dalam pesan singkat di dunia maya tentang hasil pemungutan suara di luar negeri. Menyelesaikan menuntaskan kasus-kasus.
KPU pastikan hasil itu bukan berasal dari panitia pemungutan luar negeri.
Saya perlu jelaskan.
Kepada teman-teman semua, KPU memang punya early voting atau menyelenggarakan early voting ya.
Jadi pemilihan lebih awal dibandingkan di dalam negeri.
Jadwalnya itu mulai tanggal 8 sampai dengan tanggal 14.
Meskipun dilakukan pemungutan suara lebih awal, tetapi penghitungan suaranya itu dilakukan pada tanggal 17.
Jadi kalau sudah ada yang mengeluarkan rilis-rilis hasil itu.
Itu bukan hasil yang dikeluarkan oleh KPU.
Karena memang nggak ada.
Kecuali memang ada orang-orang yang melakukan survei.
Melakukan apa itu, metode exit poll dan segala macam ya silakan.
Tapi sepanjang yang saya tahu di luar negeri nggak ada yang melakukan itu.